Itu bagus. Tapi nggak gini.
Bikin lo bahagia. Makasih udah peduli. Makasih juga udah maksa gue, cuman gue bakal
Diangkat. Lama banget sih. Ayo dong Bella, angkat dong.
Ih, panas banget. Lo tuh ih, kalau ditelepon tuh diangkat dong.
Arin, ya namanya gue lagi di ojol.
Terus gue harus ngapain nih?
Udah, mendingan lo cek tuh grup sekolah.
Itu anak-anak lagi pada heboh banget.
Ngomongin si Michelle yang mau diundang ke TV.
Mbak Michelle dijadwalkan syuting siang ini ya, Mas?
Jam 1 siang di Studio 1 GTV.
Acaranya live ya, Mas?
Oke Mas, siap.
Mbak Michelle diharapkan hadir 3 jam sebelum acara dimulai.
Kalau begitu saya sama Michelle berangkatnya sekarang aja gimana?
Oke, terima kasih Mas Rifki. Ditunggu ya.
terima kasih mas
Keren.
Yeay.
sampai jumpa lagi
Berhenti.
Cus.
Ah, kali ini gue setuju sama lo pada.
Akhirnya IPA IPS SMU Garuda.
Indah.
Muda yang tak pernah.
Mendung, ku bahagia.
Kok gak ada yang ketawa sih?
Kok pada diem aja sih?
Gak ada happy-happynya gitu.
Udah.
Gua sama Michelle harus berangkat sekarang, oke?
Gue yang nganterin Michelle ya.
Eh, kalian itu ada tugas penting di sini semua.
Jangan lupain itu.
Eh, tugas penting apaan, ah?
Ya belajarlah dinosaurus.
Ya, enak aja.
Sel, aku yang anterin ya.
Please jangan tolak aku kali ini, oke?
Aku yang anterin ya.
Diantarin aja sama Aldino.
Sampai jumpa.